Hendak menuju jalan raya, namun tiba-tiba mati mesin ketika melintas di rel tanpa palang pintu. Di saat bersamaan, datang kereta batubara dari Stasiun Cilegon menuju Stasiun Cigadung. Kereta menabrak mobil itu dan menyeretnya sejauh 100 meter dari lokasi kejadian. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Pengemudi mobil menderita luka ringan dan dilarikan ke rumah sakit.
Polisi yang dibantu warga kemudian mengevakuasi kendaraan ini dari jalur perlintasan kereta.
Benar terjadi tadi pagi sekitar jam 7 lewat 51 menit ya.
Di Kompleks Sinyar, lingkungan Tegal Buntu.
Kondisi supir hanya luka ringan.
Di Surabaya, Jawa Timur,
Sebuah truk tergelincir dan terbalik melintang di Jalan Insinyur Soekarno Kamis siang.
Menurut polisi, truk awalnya hendak putar balik.
Namun tergelincir karena jalanan licin usai hujan deras.
Truk kemudian menghantam pohon yang berada di taman tengah jalan.
Sebelum terbalik melintang di tengah jalan.
Selain jalan licin, truk tergelincir karena ban truk yang juga tipis.
Kecelakaan ini sempat membuat arus lalu lintas macet.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.